Presiden Joko Widodo memberi arahan pada acara pembiayaan proyek investasi non-anggaran pemerintah.
Atau disingkat PINA di Istana Negara.
Presiden mengingatkan pembangunan infrastruktur tidak bisa dilakukan hanya menggunakan APBN.
Pembangunan infrastruktur menjadi salah satu prioritas pemerintah saat ini.
Untuk meningkatkan kesejahteraan masyarakat dan menjadi urat nadi perekonomian.
Namun pembangunan infrastruktur ini memerlukan dana investasi yang cukup besar.
Karena itu dibutuhkan sebuah terobosan.
Agar pembiayaan tidak hanya bergantung pada APBN.
Model pembiayaan yang bersumber dari non-APBN perlu ditingkatkan.
Ataupun juga digiatkan seperti yang sudah dilakukan oleh negara-negara tetangga.
Pemerintah menggandeng PT Waskita Karya dalam membangun 9 jalan tol.
Lima di antaranya jalan tol Trans Jawa.
Nilai investasi tahap awal 70 triliun rupiah dari total rencana anggaran.
Diperlukan untuk meningkatkan pemerataan ekonomi.
Meningkatkan keadilan bagi seluruh rakyat Indonesia.
Pembangunan infrastruktur juga membuka banyak lapangan kerja.
Membuka kesempatan bertumbuhnya UKM-UKM di daerah.
Oleh sebab itu, saya menghargai.
Dijalankannya terobosan-terobosan seperti mekanisme pembiayaan investasi non anggaran pemerintah atau PINA.
Yang melengkapi skema pembiayaan infrastruktur kita.
Selain skema kerjasama pemerintah dan badan usaha atau PPP.
Termasuk saya menyambut baik financial closing.
Waskita Toll Road sebagai proyek Bina pertama ini.
Saya berharap ini menjadi awal yang baik.
Yaitu dipercepatnya pembiayaan investasi di tol Waskita Toll Road senilai 70 triliun.